Kita ke informasi selanjutnya, Partai Solidaritas Indonesia atau PSI membantah tudingan melakukan kampanye seperti yang disampaikan Bawaslu.
Ketua DPP PSI justru menyatakan merasa dikriminalisasi dan perintah Bawaslu kepada kepolisian agar menetapkan kadernya sebagai tersangka merupakan perbuatan tidak etis.
Ketua Umum PSI Grace Natali mengungkapkan hal itu saat akan mengadakan perbincangan dengan kadernya di Kupang, Nusa Tenggara Timur, Minggu siang.
Ia menilai Bawaslu tebang pilih dan materi yang dijadikan barang bukti laporan tidak memuat unsur kampanye.
Grace pun menyesalkan sikap pelapor yang mendesak kepolisian menetapkan sekjen dan wakil sekjennya sebagai tersangka.
Grace berkunjung ke NTT untuk membagikan 1.000 kartu sakti atau solidaritas anti korupsi dan anti intoleransi, yakni kartu penggalangan dana partai dari pendukung dan simpatisan.
Menurut pihak PSI, kartu ini akan memberi pendidikan politik yang baik kepada masyarakat.
Sekaligus menanamkan nilai demokrasi yang benar.
Kita akan ikuti prosesnya.
Kita optimis, ini kan proses yang masih berjalan ya.
Kita optimis bahwa PSI tidak melakukan pelanggaran kampanye.
Kalau kita bandingkan begitu ya dengan pemilu-pemilu yang lalu, kampanye itu adalah melakukan penjabaran visi misi dan juga program, meyakinkan, mengajak pemilih.
Citra diri ini baru di tahun ini di Undang-Undang Pemilu yang baru.
Dan sangat-sangat tidak jelas citra diri.